Prajurit.
Pak Joret. Pak Joret, kembalikan barang saya, Pak Joret. Pak Joret.
Namaku Sancang Lodaya.
Mudah-mudahan kita bisa bertemu kembali.
Rasanya aku pernah mendengar nama itu.
Tapi siapa dia?
Lebih baik sekarang kita pulang ke istana Pajajaran.
Apakah Syekh Guru masih sanggup?
Insya Allah, Raden.
Luka ini hanya luka ringan.
Yang terkena tongkat Nyi Rompang.
Segera kita ke istana.
Kenapa selalu saja menghilang?
Malah batuk dorong.
Sedang apa kalian, Paman?
Raden mau ngambil buah kelapa.
Masa satu atau satu lagi, Raden?
Raden, hatur nuhun, Raden.
Sini paman, biar aku saja.
Bisaan wae.
Raden, terima kasih, Raden.
Yang paman, Raden.
Satu lagi, Raden. Ya, Paman.
Jangan lupa baca bismillah, Paman.
Minumnya duduk, Paman.
Kalau sampai aliran darahmu terkunci, kau sudah tidak ada lagi di dunia ini, anak kecil.
Dasar kau nenek.
Coba saja kau mengikuti caraku untuk menyerang mereka.
Pasti kita sudah mendapatkan kitab itu.
Mau ke mana kau?
Dasar anak tidak tahu diuntung.
Di mana Rangga Buana sekarang berada?
Kenapa dia tidak bisa kabur dari Kian Santang?
Coba aku terawang.
Kenapa aku tidak bisa menerawang ya?
Aku harus mencari Amuk Marugul.
Rangga Buana bersama Amuk Marugul.
Coba aku terawang.
Oh, kenapa tadi tidak bisa?
Sekarang Amuk Marugo bisa.
Amuk Marugul dalam bahaya.
Amuk Marugul di penjara.
Aku harus membebaskannya agar
Aku bisa ketemu dengan cucuku Rangga Buana.
balikan saya pak jorid
balik pak jorid
Balikan barangnya, Mas Jonet.
Lari gak beres. Aduh, aduh.
Apalah artinya sebuah nama.
Nama bisa menjadi kehormatan.
Tapi bisa juga menjadi bahan hinaan.
Tapi yang lebih hina adalah.
Orang-orang yang merampok harta dari orang miskin.
Yang seharusnya kalian jaga.
Aku mendengar suara pertarungan.
Kalian harus mengembalikan barang-barang itu kepada Ratu.
Apa kamu sudah gila?
Untuk apa kami merampas barang-barang ini?

Kami harus mengembalikannya.
Kalian benar-benar jahat.
Untuk makan saja mereka susah.
Ini malah kalian rampok.
Kalian tugasnya adalah melindungi rakyat.
Bukan merampok rakyat.
Kalian pantas dihukum.